Masih di CNN Indonesia Prime News.
Kamis pagi, Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD DPR RI.
Memeriksa dan melakukan verifikasi kepada Setia Novanto di tahanan KPK.
Awalnya sempat tersiar kabar pemeriksaan ini akan menjadi momentum.
Setia Novanto mengundurkan diri sebagai Ketua DPR RI.
Namun hal ini ternyata tidak terjadi.
Berlarut-larutnya MKD memproses kasus Setia Novanto.
Membuat sebagian kelompok masyarakat sipil merasa.
Mahkamah tidak berdaya di hadapan.
Setelah didesak untuk segera bersikap terkait kasus hukum.
Yang membelit Ketua DPR Setya Novanto.
Kamis pagi, empat orang anggota Mahkamah Kehormatan Dewan.
Menyambangi Novanto di tahanan KPK.
Sempat tersiar kabar di awak media.
Novanto akan menandatangani surat pengunduran diri.
Sebagai Ketua DPR di hadapan MKD.
Namun, usai bertemu selama hampir 2 jam,
Ketua MKD Sufmi Dasko Ahmad mengaku.
Hanya melakukan pemeriksaan dan verifikasi.
kemudian menangkap novanto
Tidak ada pernyataan mundur seperti yang tersiar sebelum pertemuan.
Dan setelah pertanyaan-pertanyaan dijawab.
Kami harus melakukan konfirmasi-konfirmasi.
Ke beberapa pihak.
Dan itu masih memerlukan waktu.
Dan juga hasil konfirmasi itu.
Kemudian akan kita konfirmasikan lagi ke sini.
Sehingga ada pemeriksaan susulan.
Yang akan kita lakukan.
Dan. Desakan agar Setia Novanto dicopot.
sebagai ketua dpr setia novanto
Terus bergulir.
Namun Novanto masih berkukuh mempertahankan posisinya.
Bahkan dalam surat yang ditulisnya dari dalam tahanan.
Untuk pimpinan DPR.
Novanto meminta agar para koleganya.
Menunda penggantian ketua DPR.
Hingga proses hukum yang menderanya selesai.
Kendati mendapat desakan publik,
MKD terbentur aturan yang membuat Mahkamah.
Tidak bisa berbuat terlalu banyak.
Kita terbatasi oleh juga ketentuan.
Dalam cara etika beracara kita.
Ketika itu dilakukan.
Maka itu harus ada soal inkrah itu.
Soal keputusan inkrah.
Nah, yang kedua kita ingin melihat proses hukum.
Makanya ini yang ingin saya katakan.
Bahwa ketika kasus Papa minta saham.
Itu adalah kasusnya.
Makanya kita berlangsung bisa bersidang.
Tetapi kalau ini.
Itu berangkat dari kasus hukum.
Kita menghormati hukum dong.
Namun bagi sebagian kelompok masyarakat sipil.
Langkah menunggu dari MKD ini menunjukkan.
Mahkamah tidak berdaya.
Buat publik selesai.
Kita punya ketua DPR.
Dan sudah tidak layak lagi memimpin DPR itu.
Karena itu harus segera diganti.
Nggak mau tahu masyarakat.
Serahkan kepada DPR untuk segera mengakhiri.
Mahkamah Kehormatan Dewan kan.
Udah mulai berapa ya?
Dengan berbagai penjelasan.
Dengan berbagai argumentasi.
Mahkamah Kehormatan Dewan tidak berani membuat keputusan tegas terhadap Pak Novanto.
Jadi alasan yang bisa digunakan tentu saja aturan.
Mahkamah Kehormatan Dewan tidak berani.
Mengambil sikap yang tegas terhadap Pak Novanto.
Dan fakta itu jelas sekali.
Bagaimana akhir drama Setia Novanto?
Di pucuk pimpinan wakil rakyat.
Apakah MKD yang dibentuk
Untuk menegakkan etika dan maruah.
Lembaga parlemen bisa berbuat.
Sesuai tuntutan publik?
Atau menunggu proses hukum yang masih tidak pasti. Budi Adiputro, CNN Indonesia. Kenapa hanya
ada tanda sesukum yang masih tidak pasti
Sebagian publik berpikir ketika anggota Mahkamah Kehormatan Dewan memeriksa Setia Novanto.
Hari ini. Dan untuk mengetahui apa sebenarnya yang terjadi saat pemeriksaan MKD hari ini, saya sudah ditemani di studio untuk mengulasnya malam hari ini.
Bersama dengan Sebastian Salang.
Selamat malam, Bang Sebastian.
Terima kasih sudah hadir.
Dan kemudian ada Maman Imanul Haq.
Anggota Mahkamah Kehormatan Dewan.
Melalui sambungan telepon. Selamat malam, assalamualaikum Pak Maman.
Waalaikumsalam Mas Indra.
Baik, sayang sekali ya.
Terjebak macet ya, tidak bisa sampai ke studio.
Tapi baiklah Pak Maman, mungkin.
Bisa sedikit Anda ceritakan.
Apa yang terjadi hari ini di KPK?
Agar ada kelegaan hati.
Kelegowoan dari Setia Novanto.
Untuk mau mengundurkan diri dan menantang.
Di surat pengunduran diri itu sebenarnya, Pak Maman.
Kehormatan DPR dan menyampaikan.
Realitas dan perkembangan.
Yang ada kepada Pak Setnov.
Dari mulai jam.
Lebih 15 sampai jam 11.
Poin-poin yang menurut kita perlu.
Klarifikasi daripada Setnov.
Proses penahanan, lalu juga.
Soal kejadian kecelakaan.
Termasuk juga kita sampaikan.
Posisi MKD untuk.
Menanyakan poin-poin termasuk.
Saat ditahannya Pak Setnov dalam kaitannya.
Pelaksanaan tugas sebagai pimpinan DPR.
Kita melakukan.
Lalu menyimpulkan memang.
Ada beberapa poin yang harus kita.
Konfirmasi kepada beberapa pihak.
Termasuk kepada kesekjenan dan juga.
Kepada beberapa pimpinan.
Sehingga Selasa depan.
Kita baru akan datang lagi ke KPK.
Konfirmasi ke beberapa.
Pihak ini maksudnya bagaimana, Pak Maman?
Ada tugas-tugas dari ketua DPR.
Yang tidak bisa diwakili.
Lalu kalau ya, maka
Saat ini tugas-tugas itu bisa dilaksanakan oleh.
Nah, itu kita harus tanyakan kepada kesekjenan.
Baik, Pak Maman.
Mungkin saya langsung bertanya tentang.
Apakah tadi di hadapan
Termasuk salah satunya pimpinan begitu.
Dua ya, mungkin pimpinannya di situ ikut.
Mundurnya Pak Setia Novanto?
Ya, saya yang kebetulan bicara.
Tentang kemungkinan kemungkinan itu.
Kemungkinan mengundurkan diri.
Yang kedua kemungkinan.
Diminta mundur oleh.
Dan yang ketiga.
Adalah saat MKD akhirnya memutuskan.
Nah, Pak Setnov sebenarnya.
Melihat bahwa dia memahami.
Dinamika yang ada, termasuk.
Juga desakan publik.
Dan dia menjawab.
Kemungkinan itu dan dia.
Karena bagaimanapun ada proses hukum.
Walaupun minta waktu tidak lalu.
Dia ingin memaksakan kekuasaannya.
Betul-betul ada kelegawaan.
Untuk melihat realita ini.
Dan dia akan memutuskan.
Dalam waktu yang cepat.
Jadi sudah sempat ditanyai.
Apakah mau memilih mundur saja?
Daripada kemudian ada sidang MKD.
Pak Maman ya? Enggak lah, bahasanya kan enggak.
Oh, nggak langsung begitu ya.
Bahasanya saya jelaskan.
Mekanismenya saya jelaskan.
Kemungkinan kemungkinannya dan lain sebagainya.
Kita tunjukkan pasal-pasalnya.
Jadi kurang lebih.
Respon dari Pak Setia Novanto ketika
Opsi opsi yang tadi Anda bacakan tadi.
Atau Anda sampaikan tadi.
Artinya memang meminta waktu ya.
Jadi tidak setuju langsung mau mundur.
Tapi meminta waktu dan mengikuti proses hukum.
Itu yang disampaikan Pak Setia Novanto ya?
Dia memahami realitas ini.
Saya akan secepatnya.
Untuk mengabari bapak-bapak dari MKD ini.
Kalau malam ini pun sudah ada keputusan.
Mungkin kita akan minta izin KPK untuk datang.
Dari pihak Setia Novanto memiliki.
Keputusan dan MKD dihubungi oleh pihak KPK.
Baru MKD akan datang.
Tapi kalau sesuai jadwal baru Selasa nanti.
Datang lagi ke KPK begitu Pak Maman?
Kita pun harus tahu bahwa.
Mekanisme di KPK itu agak selektif.
Tidak semua orang bisa.
Yang sudah di tahanan KPK.
Kita beruntung aja difasilitasi KPK.
Beberapa orang yang dibutuhkan.
Oleh Setnov misalnya untuk berbicara.
Itu pun tidak mendapat.
Mungkin bisa Anda berikan catatan khusus.
Kalau kemarin kita seolah.
Seperti mendengar kabar segar.
Begitu ya, bahwa ada informasi.
MKD akan datang.
Memberikan surat dan kemudian ditantangani.
Dan ketua DPR akan mundur.
Karena sedang tersandra kasus korupsi.
Seperti ini, tapi nyatanya adalah verifikasi sejauh ini.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ya, tadinya kan.
Ada sebuah proses.
Terjadi di KPK.
Perdebatan yang alot.
Lalu kemudian ada tekanan yang begitu.
Mahkamah Kehormatan Dewan. Dari publik.
Dari publik, lalu kemudian.
Ternyata mereka berinisiatif.
Untuk datang ke KPK.
Dalam tanda petik.
Sebagai ketua DPR.
Begitu Mahkamah Kehormatan Dewan keluar dari KPK.
Sudah membawa surat pernyataan pengunduran diri.
Maka kalau itu yang terjadi hari ini.
Ada sesuatu yang baru gitu.
Yang paling tidak.
Dan juga memberi pesan bahwa.
Oh, MKD itu masih ada.
Oh, Mahkamah Kehormatan Dewan itu masih berfungsi gitu.
Hari ini ternyata.
Mereka sudah melakukan upaya.
Oke lah ini maksudnya kita bisa maklumi atau bagaimana menurut Anda?
Dan mungkin sedikit.
Kepolosan dari Mahkamah Kehormatan Dewan.
Kenapa Anda mengatakan kepolosan?
Mereka ini kan datang seolah-olah.
Dengan begitu mudah untuk menyatakan mundur.
Gitu, sehingga mereka datang sudah dengan konsep.
Surat pernyataan pengunduran diri gitu.
Nah, itu kan mengandaikan ada proses.
Yang jauh sebelumnya.
Dan ada sinyal bahwa Pak Novanto.
Memang akan mau mundur.
Ketika mereka datang. Tapi kan.
Kalau itu tidak.
Ada keluguan juga di sana.
Ada naif gitu melihat.
Nah, lalu kalau kita kembali itu.
Buat seorang Novanto.
Dan sebagai manusia.
Dia akan berusaha untuk melakukan apa pun.
Dalam rangka mempertahankan dirinya.
Kehidupan dan karir politiknya.
Untuk kalau bisa.
Meskipun peluang itu tidak ada.
Atau mungkin peluang itu kecil.
Dia akan lakukan semuanya.
Untuk bebas dari jeratan hukum.
Dan itu adalah upaya yang.
Bisa dilakukan oleh siapa saja.
Dan itu normal saja. Ya, baik.
Nah, persoalannya adalah.
Respon kita yang sebetulnya.
Berada pada posisi yang objektif gitu.
Dari posisi Pak Novanto yang sedang berjuang.
Untuk membebaskan diri gitu.
Posisi yang objektif itu.
Maksudnya dengan hati yang.
Yang bening gitu.
Serta menangkap realitas ini.
Apakah tidak ada yang salah gitu?
Dengan seorang ketua yang statusnya seperti ini.
Lalu kemudian kita tidak berdaya untuk.
Memberikan sanksi gitu.
Di situlah sebetulnya poinnya.
Tapi kan berulang kali dikatakan karena faktor aturan tadi.
Yang sudah sering diulas.
Mentok-mentoknya adalah memang soal aturan itu tadi.
Yang pertama yang berhak adalah Pak Setia Novanto sendiri.
Yang kedua fraksinya yang berhak.
Yang ketiga MKD.
Tapi MKD kemudian ada terkait sejumlah pasal.
Berputar di situ terus.
Nggak ada jalan lain sebenarnya menurut Anda?
Sebetulnya tidak begitu.
Ini kan yang terjadi sekarang ini.
Kalau saya lihat kecenderungan kita.
Membaca suatu undang-undang.
Atau membaca kode etik itu.
Lalu kemudian mengambil pasal.
Yang bisa menyelamatkan saja.
Atau menguntungkan saja.
Tapi tidak mencoba memahami.
Sebuah kode etik itu secara terintegrasi.
Atau memahami spirit.
Dari sebuah undang-undang secara keseluruhan.
Saya ngambil contoh saja untuk kode etik DPR.
Di situ dikatakan apabila seorang anggota DPR melanggar sumpah janjinya.
Sumpah janji itu macam-macam, menaati peraturan perundang-undangan.
Tidak melakukan tindakan tercela, tidak melakukan tindakan yang merusak.
Nah, sekarang nalar sehat kita itu bertanya saja.
Apakah kasus yang menimpa Pak Novanto atau yang terjadi dengan Pak Novanto ini.
Melanggar sumpah jabatan. Ini sudah melanggar sumpah jabatan.
Atau sudah membuat citra dan kehormatan dewan ini dirusak atau tidak?
Itu aja pertanyaannya.
Sesimpel itu menurut Anda ya seharusnya?
Sudah sangat simpel sebetulnya kalau kita memahami secara keseluruhan.
Yang kedua, di dalam kode etik itu lengkap sekali.
Bicara soal sumpah janji.
Bicara soal ketaatan terhadap peraturan perundang-undangan.
Bicara soal konflik kepentingan dan lain sebagainya.
Maka dari awal sampai akhir menurut saya.
Nggak ada lagi dari kode etik itu yang dihormati oleh Pak Novanto dalam konteks ini.
Tapi dalam soal.
Maka oleh karena itu pasal yang tadi dibilang menunggu keputusan ingkrah itu.
Pasal yang diambil dicomot untuk.
Untuk mengamini ketidakberdayaan atau ketidakberanian mereka mengambil keputusan terhadap ini.
Padahal ada jalan yang bisa untuk dilakukan.
Seandainya semua anggota MKD itu menyatakan sekarang Pak Novanto sudah diputuskan melanggar kode etik dan dia diberhentikan.
Nggak akan ada persoalan gitu.
Dan tidak lagi bicara soal pasal yang tadi menunggu ingkrah itu.
Ya, tidak berkutat di situ saja, Bang.
Oke, nanti kita akan lanjutkan kembali.
Kita sudah tersambung kembali dengan Pak Maman Imanul Haq di tengah soal masalah etika yang kemudian dilanggar dan lain sebagainya.
Tetapi kan ada informasi bahwa Pak Setia Novanto ini tetap digaji loh untuk tetap menjadi sebagai ketua DPR.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Baik, sudah bergabung di studio saat ini, ketika tadi melalui sambungan telepon, saat ini sudah hadir di studio Pak Maman Imanul Haq.
Anggota Mahkamah Kehormatan Dewan yang hari ini ikut datang ke KPK bertemu langsung dengan Setia Novanto.
Jadi intinya tadi sebenarnya prosesnya bagaimana begitu datang, apa sih yang ditanyakan kepada Pak Setia Novanto, yang diverifikasi itu apa dulu begitu?
Saya ingin mengatakan bahwa
Akan publik termasuk dalam tanda kutip ya, tuduhan publik bahwa MKD tidak kerja, saya buktikan bahwa MKD kerja.
Nah, salah satu kerja kita itu adalah langsung mendatangi Pak Setnov di KPK.
ini sebelum sebelumnya nggak pernah terjadi nih ya kerja mkd yang seperti ini belum pernah terjadi ya
Ya, dan ini betul-betul kita melakukan lompatan jauh karena ingin hasilnya lebih cepat.
Dan kita mengucapkan terima kasih kepada desakan publik dan juga komunikasi komunikasi praksi secara keseluruhan.
Atau dalam bahasa.
Bang Sebastian kemarin itu kita mendengarkan psikologi massa, psikologi anggota-anggota DPR yang lain.
Nah, jam 10 lebih 15 kita udah masuk, Pak Setnov kelihatan sehat, dia cerita soal bagaimana kejadian ketika penggeledahan dan penangkapan.
Itu cerita sendiri bukan ditanya itu ya?
Iya, termasuk kalau saya nanyanya, kalau yang nabrak tiang listrik bagaimana, Pak? Saya tanya soal itu dulu.
Rekayasa tidak, Pak?
nah betul betul saya nanya soal itu dulu rekayasa tidak pak begitu ya

apa jawaban pak setnoff
Ternyata ada proses yang memang begitu alami, dia diundang, dibawa oleh Hilman, lalu telepon-teleponan karena waktunya mepet, telepon sama salah satu stasiun TV, dan terjadilah kecelakaan itu.
Saya katakan bahwa ini yang menjadi pelajaran juga kepada publik bahwa orang yang dalam keadaan musibah lah ya dalam tanda kutip tidak lo nyinyir dulu dengan prasangka praduga.

Nah, kita mulai masuk kepada.
Intinya dulu bahwa ini loh, dalam pasal 86 yang berkali-kali saya kutip di MD3 itu, seorang pimpinan DPR berhenti karena mengundurkan diri, karena meninggal, dan atau karena diberhentikan.
Karena diberhentikan itu ada poin pertama adalah karena tidak melaksanakan tugas secara permanen.
Lalu yang kedua adalah karena melanggar kode etik dan etika.
Nah, kita explore yang dua ini.
Kita misalnya tanya, selama Bapak ditahan,
Ada nggak surat-surat yang tidak bisa ditandatangani?
Dia katakan ada beberapa yang memang harus saya tanda tangan sendiri.
Nah, itu yang saya katakan tadi lewat sambungan telepon itu.
Bahwa kita harus konfirmasi juga ke pimpinan yang lain.
Bagaimana koordinasinya termasuk kesekjenan.
Karena berkali-kali ada surat misalnya.
Yang kasusnya Pak Fadli John dan sebagainya itu.
Nah, itu yang harus kita tanyakan.
Ini sebenarnya kesalahan Setnov.
Atau kesalahan mekanisme kesekjenan.
Karena kita harus tahu juga bahwa di DPR.
Seorang anggota DPR itu kadang-kadang menjadi.
Tanda kutip ya, menjadi korban.
Dari kecerobohan kesekjenan itu sendiri.
Nah, itu yang harus digarisbawahi juga, digarisbawahi juga.
Nah, kita pun bertanya.
Menanyakan soal surat-surat yang tidak bisa ditandatangani.
Itu poinnya untuk mengarah ke mana?
Untuk mengarah ke soal tidak bisa melaksanakan tugas tadi itu ya?
Tadi itu termasuk sumpah jabatan sebagai pimpinan.
Nah, itu kita tanyakan dan beliau menjawab apa adanya.
Sehingga kita pun mulai melihat ini.
Sampai ada kalimat yang menarik ya dari.
Yang saya lihat dari beliau itu.
Ya, kalau saya sudah melihat kasus ini.
Saya hadapi dengan proses hukum.
MKD sudah melakukan tugasnya. Nah, saya apa.
Namanya pasti akan memutuskan ini.
Dengan momentum yang tidak terlalu lama.
Sinyal sinyalnya mau mundur maksudnya begitu ya?
Tapi ada dua poin yang menarik menurut saya ya.
Setnov dalam keadaan begitu.
Kita harus sadari juga bahwa dia pimpinan DPR.
Yang ingin melakukan reformasi DPR.
Sehingga apakah betul nanti penggantinya?
Adalah orang yang bisa melanjutkan tugas itu.
Oh, itu dipikirkan Pak Setia Novanto?
Iya, dan itu disampaikan tadi.
Disampaikan, jadi kita pun sebenarnya mengapresiasi.
Beberapa poin ya, beberapa poin.
Maksudnya kalau dia khawatir, yang dikhawatirkan.
Ada sinyal akan legowo.
Bahasa kita ya, ini tidak diucapkan oleh Pak Setnov.
Dengan bahasa kita. Jangan sampai nanti yang terpilih.
Tiba-tiba diturunkan lagi dan rame seperti itu.
Kan sangat tidak bagus.
Nah, itu yang dipikirkan oleh seorang Setnov.
Dan itu kita apresiasi.
Nah, begitu pula dengan dinamika di Golkar itu sendiri.
Dia tahu bahwa DPD PD kumpul.
Lalu ketemu apa saya katakan.
Presiden sudah menerima.
Dia sebagai ketua Golkar.
Itu Pak Setia Novanto dengar sendiri atau dari cerita? Saya kasih tahu.
Saya kasih tahu.
Dan dia bilang ya sebagai.
Ketua Golkar, tentu saya ingin Golkar tetap kuat.
Golkar tetap berkiprah dan lain sebagainya.
Dan beberapa poten apa?
Tokoh-tokoh potensial kita tahu bahwa Golkar memang.
Memang gudangnya orang-orang hebat sebenarnya.
Kalau tanpa konflik itu.
Mendengarkan penjelasan lebih detail dari Pak Maman.
Proses sudah kita jalani.
Perintah dari Pak.
Kita jalani.
Ada proses sedikit lagi.
Yang memang kita melihat momentum ini.
Dan itu kita tunggu dari Golkar.
Dan komunikasi dari partai-partai sudah sangat bagus menurut saya.
Itu sebuah kemajuan atau bagaimana menurut Anda?
Pak Sebastian Salang sebagai pemberi perintah tadi.
Belum ada kemajuan tapi sudah ada upaya.
Udah ada upaya. Upaya.
Dan waktu kita dibatasi loh, Pak Zudan.
Kita tidak bisa melakukan pemeriksaan.
Kita hanya sampai jam 12.
Oh ya, saat di KPK tadi ya?
Iya, nah itu betul-betul membuat kita agak kesulitan.
Kita sudah minta ke KPK.
Kami tidak mau didampingi oleh pengacaranya.
Setnov nggak boleh, pengacara nggak boleh.
Yang tidak mau MKD ini?
Iya, nggak boleh karena dalam tata cara.
Acara kita tidak boleh didampingi.
Kalau Pak Fredrik Yunadi mengatakannya.
Mkd nya boleh, tapi tidak boleh.
Piketnya KPK.
mkd tidak mau ya
Itu lebay, Pak. Dari awal saya sudah jelaskan.
Pengacara Anda itu lebay, Pak.
Ada bakpao, ada tiang listrik dan sebagainya.
Saya tetap setuju, memang lebay kan.
Nah, baik. Gimana Bang Salang?
Anda melihat ini?
Ya, jadi tadi saya katakan.
Belum ada kemajuan.
Tapi sudah ada upaya.
Oke lah kita hargai itu.
Dan apa namanya?
Perlu ada upaya lagi.
Tentu di hari hari yang akan datang ini.
Keputusan yang kira-kira.
Ditunggu oleh publik. Itu kira-kira.
Poinnya pokoknya akhirnya mundur begitu.
Poinnya, keberhasilan itu, kemajuan itu.
Maksudnya Pak Setia Novanto menyatakan mundur.
Publik ini kan semua sudah.
Sudah punya kesimpulan.
Untuk mengatakan oke.
Bahwa dia sedang menjalani proses hukum.
Marwah DPR ini.
Tolong jaga harkat.
Dan martabat lembaga ini.
Yang punya kepentingan agar.
Lembaga ini tetap.
Memiliki kehormatan bukan cuma.
Tapi seluruh rakyat bangsa ini karena.
Mereka ini adalah.
Representasi dari rakyat Indonesia.
Dan kita ini dilihat oleh bangsa-bangsa lain.
Di dunia gitu. Nah.
Itulah mengapa kalau publik itu.
Punya kepentingan untuk mendorong itu bagian dari.
Kita sama-sama menjaga dan kita punya.
Kepentingan bersama sebagai bangsa.
Nah, itu yang.
Penting gitu. Karena itu.
Mkd juga jangan hanya melihat dari satu.
Sisi kepentingan seorang.
Pak Novanto yang selama ini mungkin dekat.
Dengan mereka yang selama ini.
Mungkin begitu baik dengan.
Teman-teman DPR yang selama ini.
Menjadi pemimpin mereka.
Mesti harus bisa dipisahkan bahwa.
Kita punya kepentingannya besar.
Selain menjaga martabat ke dalam.
Tapi juga keluar.
Ini PR besar kita dan.
Kewenangan otoritas yang besar.
Itu ada di tangan MKD.
Karena itu memang tanggung jawabnya tidak mudah.
Begitu, dan tanggung jawab ini.
Diemban dengan baik gitu.
Jangan sampai tercatat dalam sejarah.
Menjadi ketua DPR.
Sudah ditahan oleh KPK, jadi.
DPO. Dan sulit sekali untuk diminta.
Tidak melakukan apa-apa.
Penutup singkat saja. Singkat saja.
Kita harus akhiri di segmen ini ya, singkat saja Pak Maman.
Jadi apa langkahnya ini tinggal menunggu telepon dari KPK.
Bahwa Pak Setia Novanto menyatakan siap mundur.
kita sudah mengundur kita melayangkan surat kepada kpk
Untuk pemeriksaan di Selasa itu.
Selasa yang akan datang.
Sudah dikasih izin ya Selasa?
Ya, saya belum cek lagi. Tapi yang pasti.
Senin kita ketemu pimpinan DPR dan beberapa.
Fraksi tentu, dan lalu juga.
Kesekjenan. Tapi saya mengambil
Hikmah juga kemarin apa tadi itu.
Terlalu sibuk untuk membuat orang mundur dari.
Jabatannya, tapi gagal untuk mempersiapkan.
Lengsernya Soeharto dalam Orde Baru ini.
Ternyata tidak membuat.
Rejim apa karakter Soeharto yang
Korup dan sebagainya kita hilangkan.
Bukan berbulan bertahun.
Saya bilang 1 atau 2 minggu. Ini kan.
Satu minggunya udah beres, nah tinggal satu minggu ke depan.
Baik, kita lihat nanti seperti apa.
Upaya paling tidak walaupun disebut.
Bang Salang tadi belum ada kemajuan, tapi sudah.
Kita apresiasi upayanya begitu ya. Terima kasih.
Pak Maman, terima kasih juga Bang Sebastian Salang.
Atas waktu yang singkat ini.
Tapi bisa kita update informasi yang.
Dilakukan MKD hari ini. Terima kasih.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan.
Segera hadir, tetaplah di Prime News.